Ditanya tentang langkah politiknya di tahun 2024.
Usai menerima kunjungan Dubes Emirat Arab pada Kamis siang.
Hovifah tidak membeberkan secara terang-terangan.
Apakah dia akan mencalonkan diri lagi sebagai calon gubernur?
Atau maju sebagai cawapres.
Dia lebih memilih fokus untuk menyelesaikan masa jabatannya.
Sebagai Gubernur Jawa Timur yang akan habis pada akhir tahun.
Sementara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Membebaskan Hovifah dalam menentukan langkah politik.
Hal tersebut diucapkan Megawati pada saat hadir.
Dalam peresmian Kebun Raya Mangrove pertama Indonesia.
Di Gunung Anyar, Surabaya pada Rabu kemarin.
Hovifah juga hadir dalam acara tersebut.
Megawati mengaku tak ambil pusing dengan kabar beredar.
Soal langkah politik yang akan diambil oleh Hovifah.
Megawati mengatakan dirinya memiliki hubungan baik dengan Hovifah.
Sebelumnya, Ketua DPP Partai Nasdem, Effendi Hoiri atau Gus Coy,
Blak-blakan terkait sikap Hovifah yang menolak halus tawaran.
Sebagai cawapres Anies Baswedan.
Gus Coy menegaskan saat itu figur yang disepakati.
Untuk jadi nominasi cawapres Anies dari NU adalah Hovifah.
Tim Liputan CNN Indonesia.